Selanjutnya Menteri Agraria dan Tata Ruang Hadi Tjahjanto berharap ego sektoral dalam menyelesaikan pertahanan dihilangkan karena hal tersebut dapat merugikan negara dan masyarakat.
Dalam puncak pertemuan gugus tugas reformasi agraria atau GTRA Summit 2023 di Karimun, Kepulauan Riau pada Rabu, Hadi Tjahjanto menyampaikan harapannya agar melalui GTRA Summit, ego sektoral dalam menyelesaikan pertahanan atau pertanahan dapat dihilangkan dengan kebijakan yang mempermudah masyarakat dengan pertanahan yang harus terwujud.
Selain itu, ia menekankan harus ada.
Kepastian hukum atas hak tanah bagi masyarakat.
Dalam reforma agraria, pemerintah memberi mandat untuk menata kembali penguasaan, pemilikan, dan pemanfaatan tanah seluas 4,5 juta hektar di Indonesia dengan proses legalisasi aset untuk masyarakat melalui program pendaftaran tanah sistematis lengkap atau PTSL.
Dan tanah transmigrasi saat ini ratusan juta bidang tanah telah terdaftar dalam program PTSL.
Ada acara GTRA Summit sebelumnya yang diselenggarakan di Kabupaten Wakatobi.
Bapak Presiden telah memberikan arahan khusus di mana secara tegas Bapak Presiden menyampaikan.
Tidak akan memberikan toleransi terjadinya kerugian negara ataupun kerugian masyarakat.
Yang disebabkan adanya permasalahan ego sektoral. Ini harus digarisbawahi.
Permasalahan ego sektoral menjadi poin utama yang harus kita selesaikan.
Program reforma agraria.
Dinilai dapat berhasil jika dilaksanakan secara gotong royong dengan mengedepankan asas kemanfaatan.
Atas kepentingan umum serta asas kebijaksanaan dari para pihak yang terlibat.